Lechia Gdansk ini merupakan tim kasta tertinggi di Liga Polandia.
Saat ini tim yang diarsiteki oleh Piotr Stokowiec itu.
Tengah berjuang keluar dari zona degradasi.
Lechia Gdansk bukanlah tim besar di Polandia.
Menurut situs resmi klub, sejak berdiri tahun 19.
Prestasi terbaik Lechia hanya menduduki posisi ketiga.
Klasmen Ekstraklasa pada musim 19.
Musim ini pun tim yang memiliki julukan The Stripes.
Itu harus berjuang di babak playoff untuk lolos dari degradasi.
Setelah hanya mampu meraih 27 poin dari 27 pertandingan.
Dan berada di peringkat ke-13.
Menurut data dari Transfermarkt, The Stripes memiliki rata-rata.
Skuad berusia 26 tahun dari 32 pemainnya di musim ini.
Co było podkreślone naszej przewagi, Kendati tidak memiliki prestasi yang mentereng.
Lechia Gdansk pernah diperkuat oleh sejumlah bintang.
Salah satu bintang yang pernah memperkuat The Stripes adalah Otobiaso.
Pemain yang sempat dijuluki The New Dead Fat ini didatangkan.
Lechia pada musim 2015 lalu dari Fenerbahce.
Krasic tercatat hanya pernah memperkuat Juventus pada musim 2009.
Hingga 2012 dengan mencatatkan 40 penampilan dan mencetak
Dan pemain timnas Jepang Daisuke Matsui.
pemain tersebut diberikan kekuatan di pangkalan tersebut

pemain tersebut diberikan kekuatan di pangkalan tersebut
pemain tersebut diberikan kekuatan di pangkalan tersebut
pemain tersebut diberikan kekuatan di pangkalan tersebut
pemain tersebut diberikan kekuatan di pangkalan tersebut
pemain tersebut diberikan kekuatan di pangkalan tersebut
pemain tersebut diberikan kekuatan di pangkalan tersebut
pemain tersebut diberikan kekuatan di pangkalan tersebut